Dalam rangka menciptakan tata kelola yang baik dalam aktivitas kegiatan usaha penukaran valuta asing.
Bank Indonesia melakukan penguatan dan pemurnian kegiatan usaha penukaran valuta asing atau KUPVA.
Yang dilakukan oleh penyelenggara bukan bank.
Pengaturan ini tertuang dalam Peraturan Bank Indonesia Nomor 16 garis miring 15 garis miring PBI garis miring 2000.
Tanggal 11 September 2014 tentang kegiatan usaha penukaran valuta asing bukan bank.
Dan untuk membahas hal ini, saat ini di studio telah hadir Bapak Ahmad Fathurrohman,
Pengawas Penukaran Valuta Asing Senior Bank Indonesia.
Pak Ahmad, ini kita kalau bicara tentang ada peraturan Bank Indonesia yang baru ini.
Tentang kegiatan usaha penukaran valuta asing bukan bank.
Nah, ini sebenarnya latar belakangnya apa sih, Pak? Kenapa sampai ada peraturan baru ini?
Ya, dalam tujuannya intinya adalah kita melakukan penguatan dalam rangka pengawasan KUFA.
Dalam arti kata pengawasan di sini yang tadinya penjangkauan kita tidak menjangkau KUFA yang tidak berizin.
Kita giatkan agar semua kufa yang berpraktek sebagai kufa itu melakukan izin kepada Bank Indonesia.
Selain itu juga kita melakukan pemurnian kepada usaha-usaha kufa yang tadinya bisa melakukan transfer dana.
Hal ini memang dilakukan dalam arti kata kita menata kegiatan agar tata kelola.
Tadi yang kegiatan usaha transportasi berjalan dengan baik gitu.
Nah, memang selama ini ke kufa-kufa yang bukan bank ini apakah terindikasi melakukan satu hal yang mungkin memainkan nilai kurs atau bagaimana?
Kita dapat laporan dari masyarakat maupun laporan dari asosiasi maupun pelaku industri itu sendiri.
Oleh karena itu kita melakukan dari sisi ketentuan yang ada melakukan hal tersebut.
Agar aturan-aturan yang ada bisa diterapkan.
Oleh karena itu kita aturan sekarang itu seperti untuk beberapa hal.
Untuk pemurnian itu kita lakukan agar pelaporan maupun kegiatan usaha itu dapat secara jelas dapat kita monitoring.
Terus keduanya pemurnian umpamanya atas nama tadinya pedagang flotasi kita kena kufa.
Supaya agak jelas bahwa usaha mereka sebenarnya money changer loh.
Tidak banyak spekulasinya loh.
Lalu kita juga kita kuatkan umumnya kerjasama dengan asosiasi itu sendiri.
Bahwasanya kalau Anda ingin memberantas kufar tidak berizin, tolong dong Anda juga tidak deal dengan mereka.
Pun dari pengamatan kami, mereka bisa hidup, tentu ada yang deal dengan mereka gitu.
Oke, dengan aturan yang ada sekarang, mungkin bisa perbedaan signifikannya itu ada di mana?
Bahwa upaya penertiban ini kita tahu bahwa dulu kan untuk mendapat tidak perlu izin BI.
Nah, sekarang berarti harus semuanya berizin dari Bank Indonesia.
Kalau dulu istilahnya setelah mereka melakukan usaha, setelah mendapat izin.
Nah, sekarang di ketentuan baru harus wajib berizin Bank Indonesia.
Nah, dengan konsekuensi ada wajib ini, maka nanti kita apabila kita dapati setelah batas waktu 1 Januari 2014.
Kita akan koordinasi dengan otoritas yang terkait memberikan rekomendasi.
Maka kita akan merekomendasikan otoritas terkait, umpamanya kalau dia tidak berizin kita otoritas ke Pemda umumnya.
Atau dengan ke kepolisian kalau tidak ada indikasi hal yang negatif.
Yang keduanya adalah usaha-usaha yang ada akan kita kuatkan lagi.
Mengenai bentuk pelaporan dan pengawasan yang ada gitu.
Dengan adanya bentuk ketentuan yang baru.
Dulu kita tidak menjangkau yang kuver tidak berizin.
Ada nama tiga direktur yang baru itu ditentukan.
Perizinan ini kita batasi sampai 1 Januari 2015. 1 Januari.
Kita mengadakan kerjasama dengan kepolisian.
Penandatanganan memorandum nota kesepahaman.
Terus kita sekarang per Rabu ini.
PB Kepri yang dihadiri oleh Kabareskrim juga.
Untuk pengingat kepada mereka karena bagaimanapun.
Menindak mereka tanpa ada edukasi.
Kegiatan usaha yang maksud kami.
Bentuk kegiatan usaha itu yang berbeda.
Kegiatan penukaran itu berupa.
Tidak diatur secara jelas mekanisme.
Mengenai transaksi. Nah, sekarang
Kita atur secara jelas mekanisme transaksi bahwasanya.
UK-nya sendiri kita transaksi harus.
Secara fisik, sedangkan rupiahnya.
Bisa fisik, bisa transfer, tapi ke rekening.
Oleh karena itu memang pada saat
Hal yang sangat ketat seperti perbankan karena berbeda.
Nah, ini karena uang-uangnya dia.
Agak berbeda gitu. Dalam arti kata.
Aturannya, tapi tidak serta-merta seperti.
Edukasi dulu. Sehingga kita butuh.
Modal di store-nya. Jadi memang secara bisnis.
Ke arah sini, ke arah pergerakan.
Yang ada memang transaksi kayak besar-besar. Oleh karena itu.
Pencucian uang. Nah, justru dengan ketentuan inilah.
Oleh karena itu mungkin masyarakat.
Jadi sebenarnya tidak ada alasan ya untuk tidak.
Ingin dengan asosiasi mengadakan mapping.
Gratis, nanti ke BI pun dia bisa minta pelatihan.
Pegawainya kita latih mengenai laporan PPh online.
Menurut kami tidak ada alasan lagi mereka tidak
Memang ada di luaran, kita agak terkaget.
Katanya, oh ngurus ke perizinan ke BI.
Kan kalau uangnya itu sebenarnya bukan untuk BI-nya.
Pihak ketiga, umpamanya lewat notaris umpamanya.
Oke, itu hal positif. Tapi juga
Kan ada kemudian aturan dalam peraturan yang
Kufa bukan bank. Nanti kita akan bahasnya.
Ada beberapa larang kalau di ketentuan ini, tapi yang paling pokok adalah pemilik kufa atau penyelenggara kufa bukan bank itu jangan sampai deal atau melakukan transaksi dengan kufa tidak berizin.
Atau memiliki kerjasama kufa tidak berizin maupun turut serta dalam pelaksanaan kufa tidak berizin.
Karena berdasarkan pengalaman kami, pengawasan, kadang-kala mereka kadang deal juga dengan pengawasan dengan kufa yang tidak berizin gitu.
Kufa tidak berizin itu apakah kufa yang mungkin ini sering kita temui biasa ada di beberapa titik di ibu kota ini kan ada pedagang-pedagang valuta asing yang seperti itu, bersifat perorangan seperti itu? Jadi
Jadi mungkin sebagai informasi, Kufa berizin di seluruh Indonesia pada saat ini ada 914-an Bu ya. 914-an itu di berbagai provinsi yang memang terbanyak.
Denpasar, Batam, Pontianak, Medan maupun Serang.
Nah, dari sisi itulah makanya deal itu kita tahu memang ada ketika kita turun ke lapangan ada yang kita cek ada pelangnya usahanya.
Pas kita cek tidak ada, kita tahu bahwa itu GoFa tidak berizin.
Karena kooperatif berizin itu mudah. Dia ada nama toko, nama PT-nya, dia ada logo khusus yang kita kasih.
Dan juga ada sertifikat izin dari kita yang harus dipasang di depan.
Berarti tidak berizin. Besar kemungkinan dia merupakan kurva tidak berizin. Ya, betul. Nah,
Indikasikan ketika melakukan pengawasan terhadap Kufa tidak berizin, itu ada memang deal-deal mereka bisa hidup karena begitu kita on the spot.
Mengatakan suka deal dengan obat tidak berizin.
Kenapa rata-rata mereka suka deal dengan Kupa Tidak Berizin?
Mungkin salah satunya kemudahan dan untuk transaksi di usaha mereka.
Cuma kita tidak bisa menindak pada saat itu karena kita memang tidak menjangkau untuk yang tidak berizin.
Tapi sekarang kita akan melakukan edukasi untuk tidak melakukan kufa tidak berizin.
Karena kalau KUFA yang berizin melakukan diri KUFA tidak berizin akan kena sanksi pencabutan izin usaha.
Oke, nah bagaimana Pak kemudian dengan pelarangan untuk melakukan kegiatan penyelenggaraan transfer dana atau kegiatan usaha pengiriman uang?
Nah, kalau untuk PTD sendiri kemarin dulu itu kita izinkan untuk pemanis supaya mereka mau berizin Bank Indonesia.
Nah, sekarang kita batasi sampai 1 Januari 2015 untuk memisahkan diri sehingga terbentuk dua entitas perusahaan. Dan
Itu yang akan kita tutup. Nah, sehingga mereka akan tetap berusaha supaya Kufa yang utuh menjalankan jual dan beli uang.
Aja. Oke. Istilahnya. Nah, kalau larangan untuk melakukan kegiatan
Margin trading spot, forward, swap, dan transaksi derivatif lainnya.
Itu memang dari ketentuan yang baru pun.
Memang ciri khas daripada.
Sehingga nature-nya di pada kufa itu.
Tidak ada kalau di taksasi itu.
Kita lebih tegaskan lagi bahwa untuk transaksi.
Tetap tidak boleh. Baik, nah peraturan baru ini
Kemudian Dewan Komisaris atau pemegang.
Bisnis ini memang kita usahakan.
Aturan kemarin tidak secara jelas.
Bisa main karena memang khusus untuk.
Karena untuk memudahkan pelacakan. Hal inilah.
Yang sekarang banyak diindikasikan.
Money changer menjadi vehicle pada pencucian uang.
Sebagai pribadi. Nah, kalau ada sebagai pribadi.
Akan kita tegur si pengurus itu, kena sanksi.
Entitas bisnis ataukah mana pelaksanaan pada.
Kalau kita tindak pidana uang, berarti kalau pribadi.
Karena itu merupakan dua hal yang berbeda itu untuk menjaga.
Tapi pastinya kan ada persyaratannya, Pak. Betul.
Sahamnya dimiliki oleh WNI.
Kalau untuk Jakarta ada sekitar 250 jutaan lah.
Dananya bukan dana berasal dari tempat pencucian uang.
Asal mereka sudah memenuhi persyaratan itu.
Pasti diberikan izin oleh Bank Indonesia.
Kita memang ingin merangkul mereka semua dulu.
Nanti kita edukasi, kita harapkan mereka akan.
Tapi dengan perkembangan yang sekarang.
Kita walaupun persyaratan lengkap, kita akan lihat.
Jadi belum ada jaminan dong Pak itu kemudian bisa.
Tapi jaminan dan pengertian akan kita edukasi.
Tapi karena memang tidak diatur secara jelas.
Ini nanti usaha tuh jangan begini-begini gitu.
Karena kita lebih kepada compliance nanti.
Kalau memang tidak pantas akan kita katakan.
Jangan-jangan nasabah Anda nggak benar nih.
Tahu dari mana Anda punya usaha kufa?
Kalau di lantai 3 tempatnya begini gitu.
Atau tempatnya lokasi jauh di basement.
Jangan-jangan ini hanya digunakan untuk usaha Anda sendiri.
Karena Anda punya perusahaan ekspor impor segala macam.
Anda maka berdiri sendiri sehingga tempatnya tidak diketahui.
Sehingga salah satu di ketentuan baru ini pun.
Kita akan punya kewenangan untuk menolak.
Menolak dalam pengertian mengedukasi juga.
Ya sudah, kita kasih tahu salah satunya adalah penyebabnya Anda ini loh.
nanti kita akan lanjutkan lagi pak perbincangan ini di segmen berikutnya
Sebagai fasilitas umum yang menerima pembayaran melalui Prima Debit.
selanjutnya ini zona panas probably negara dir
Nasabah dan nikmati berbagai keuntungannya. Bingung menentukan tempat untuk berbagai acara Anda? Rayakan setiap
Setiap momen berharga Anda di Teochew Palace Restaurant. Banquet Hall dengan fasilitas lengkap tersedia untuk berbagai acara seperti ulang tahun,
Dipersembahkan oleh. Ya, Anda kembali lagi dalam Money.
Report dan dialog kami lanjutkan kembali. Ya Pak Ahmad, itu kan kita tahu bahwa ada 914 kufa yang saat ini berizin ya.
Tapi tentunya masih lebih banyak lagi sebenarnya jumlah Kufa yang ada di luar sana.
Bagaimana dengan peraturan baru ini bisa menekan atau membuat para kufa yang belum berizin ini mau mendaftarkan?
Mungkin walaupun gratis, tapi kan sering kali juga susah untuk mengajak orang-orang ini yang mengikuti aturan yang ada.
Kecuali ada punishment yang berat dan jelas seperti itu.
Salah satu yang kita usahakan yang jelas sekarang adalah kita melakukan edukasi ke semua masyarakat.
Kita sudah melakukan edukasi sekarang ke Batam, ke Pontianak, atau ke Denpasar, atau tempat sentra-sentra yang banyak kufanya.
Selain itu juga kita menjalin kerjasama dengan asosiasi itu sendiri untuk melakukan penguatan.